Malam kemarin pagelaran Indonesia Fashion Week resmi ditutup.
Salah satu hal penting yang menjadi catatan adalah target Indonesia.
Untuk menjadi pusat fashion muslim dunia di tahun 2000.
Para desainer tanah air pun mencoba bereksperimen.
Dengan padu padan berbagai kain tradisional dalam karya mereka.
Berikut ulasan produser lapangan CNN Indonesia, Gria Putri.
Perhelatan Indonesia Fashion Week 2016 resmi ditutup hari ini.
Para desainer Indonesia selama 4 hari ke belakang.
Berusaha untuk mengeksplorasi kekayaan budaya Nusantara.
Karena budaya Nusantara merupakan identitas Indonesia.
Yang dapat dijual agar bisa bersaing dengan pasar global.
Dan berbicara soal Indonesia yang akan menjadi pusat fashion hijab pada tahun 2020.
Saya sempat berbincang dengan Samuel Watimena.
Desainer senior yang sudah lama berkecimpung di dunia industri mode ini.
Bagus sekali, bagus sekali.
Tapi saya juga ngomong dengan beberapa teman.
Yang berkecimpung di busana muslim.
Coba dong mulai lihat juga kultur kebudayaan yang ada.
Yang berhubungan dengan masalah agama atau muslim.
Kita juga punya kok.
Kalau lihat foto-foto lama.
Perempuan-perempuan Indonesia itu juga selalu berkerudung.
Walaupun bentuknya bukan hijab seperti sekarang.
Punya karakter, kita punya karakter.
Nah, kemungkinan karena publikasi.
Dari gaya hijab yang kita kenal.
Itu lebih gencar daripada publikasi mengenai apa yang ada dari berbagai provinsi kita.
Yang berhubungan dengan nilai-nilai keislaman.
Nah, itu menurut saya boleh dilihat lagi.
Perlu untuk dipelajari lagi.
Sehingga kita coba menggabungkan.
Karena biar bagaimanapun di dunia global.
Masyarakat tuh ingin melihat sebuah identitas.
Ya, jadi pada saat mereka melihat perempuan Indonesia.
Yang dicanangkan tahun 20 sebagai pusat muslim.
Terasa pusat muslim ini di Indonesia.
Selama 4 hari ke belakang.
Panggung Indonesia Fashion Week didominasi oleh para perancang busana.
Yang menawarkan baju-baju muslim.
Itu artinya tren hijab akan terus berlanjut hingga 1 tahun ke depan.
Dan akan mendominasi tren fashion di tahun 2016 ini.
Kembali ke studio.